Segarnya es untuk berbuka puasa, siapa sih yang tidak suka? Apalagi kalau bisa melihat peluang.
Bisnis dari kebutuhan pasar kala Ramadan. Seperti usaha rumahan es kristal milik Abdullah Syafi'i.
Yang berada di Desa Manyar, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Tingginya permintaan.
Es kristal di bulan suci Ramadan ini membuat pemilik kewalahan melayani pesanan. Bahkan untuk
Memenuhi permintaan pasar, empat karyawannya terpaksa tidak libur alias harus kerja lembur.
Selama 24 jam. Pemilik usaha menambahkan jika sebelum puasa omset pendapatannya 18 juta rupiah.
Per bulan, saat Ramadan diprediksi pendapatannya tembus lebih dari 20 juta rupiah per bulan.
Di sebelum Ramadan kita biasanya bisa 1 ton, yaitu 200 pak. Tetapi Ramadan ini bisa meningkat sampai 350.

Bagus sih, ya, cepat pelayanannya ketika dibutuhkan.

Kulit kambing ternyata dapat diolah menjadi barang.
Kerajinan kaligrafi. Untuk menjaga kualitas, Sutiman menggunakan bahan baku kulit kambing jenis etawa.
Karena memiliki kualitas kuat, tipis, dan bisa ditarik untuk diperlebar saat dijemur.
Dan direndam cairan obat anti rayap, kulit itu langsung dijemur. Setelah kaku dan kering, barulah.
Kulit kambing dibersihkan pada sebagian bulunya untuk kemudian disablon bacaan ayat suci Al.
Quran. Meski 2 tahun terakhir sejak pandemi COVID-19 usahanya sempat turun, Sutiman mengaku
Di Jakarta sama Pemalang sama Jogja, Mbak, itu lokalan itu perharinya itu hampir 270 biji.
Mbak saya itu. Untuk melebarkan usaha kaligrafi yang digelutinya selama 25 tahun, kini Sutiman
Mengikuti tren pasar, yakni melakukan pemasaran via online. Tim Liputan CNN Indonesia.